Di mana ya?
Hidup lagi.
Walaupun pakai lilin.
Iya Mi, Pak RT, kita lihat hantu ikan.
Iya, Pak RT. Kita juga sendiri. Ah, Bu Ranti.
Ika jadi hantu.
Aduh, Pak Rete.
Pak Rete tuh jangan percaya gitu aja.
Lihat tuh, mukanya aja tukang tipu gitu.
Iya, justru karena dia yang ngomong.
Jangan sampai kita percaya.
Nah, kalau Ari Lafa juga jangan dipercaya.
Mungkin mereka teh salah lihat.
Kan ini teh kan suasananya udah malam.
Udah gelap. Mungkin Bang Jim itu.
Ngeliat mukanya sendiri jadi dia teh takut.
Jadi yang bener siapa tuh?
Yang bener mah pasti saya tuh, Pak Rete.
Di mana-mana kan perempuan selalu benar.
Udahlah Pak Rete ah, saya mau pamit pulang aja.
Ayo anak-anak kita pulang aja yuk.
Iya sayang yuk, tuh kan anak saya jadi takut.
Lihat Bang Jimbo nih jangan-jangan bikin takut.
Udah mau ngapain lagi kamu di sini?
Iya maaf Pak RT, saya permisi ya.
Pakai di sini ntar cinlok sama gue.
Kayak apa sih Antu Ika itu?
Eh, jangan deh.
Ntar tiba-tiba kayak saya, Pak Rete.
Bentar lagi pertandingan bola mau dimulai ini.
Aku harus buru-buru.
Nyampe rumah ini biar nggak ketinggalan nonton bola.
kau harus berusaha
Pak RT, aku sama Bang Kumis.
Apalagi kalau lewat jalur kilometer 13, Pak RT.
Emang ada apa sih kilometer 13 itu, Mis?
Jadi ceritanya begini, Pak RT.
Di kilometer 13 itu selalu muncul hantu perempuan pakai baju merah.
Ih, seram Pak RT.
Bener itu Pak RT.
Hantu perempuan itu sering nakutin kita-kita, Pak RT.
Kita jadi takut narik lagi.
Betul, Pak RT.
Yaudah deh, kalian naik aja deh.
Istirahat dulu deh, ya.
Kami permisi, Pak RT.
Repot atuh ari kieu mah.
Semua nggak mau narik.
Semua minta istirahat.
Terus siapa yang narik angkot-angkot saya?
Bisa bangkrut gini caranya mah.
Mendingan supir-supirnya Pak Rete.
Teteh emang istirahatin aja dulu.
Nggak usah ada yang narik.
Kalau diistirahatin mah tuh.
Gimana Ibu Ranti?
Istirahat juga makan.
Bukan, maksud saya nggak selamanya.
Untuk sementara waktu aja.
Atau saya ada saran.
Gimana kalau gitu aja?
Lagian Pak Rete.
Ya namanya sekarang saya lagi hektik ini teh.
Pak Rete, gimana kalau
Bener gitu aja deh.
Baru sampai depannya doang.
Gimana kalau Pak Rete cari si Jarwo sampai ketemu?
Biar semuanya itu jelas, Pak Rete.
Jelas gimana, Bu Ranti, maksudnya?
Jadi siapa tahu sebenarnya itu si Jarwo tahu sesuatu yang kita teh nggak tahu.
Termasuk masalah ini.
Apalagi sampai muncul hantunya si.
Ika, bener tuh?
Teu bener, nya pasti bener.
Bisa jadi sih.
Tapi saya tuh bukan yang nggak mau nyari si Jarwo.
Tapi si Jarwo itu nggak tahu hilang ke mana.
Udah dicari-cari ke sana sini.
Sama anak buah saya juga udah dicari.
Sampai ke tong sampah semua saya gali-gali.
Si Jarwo itu hilang seperti ditelan bumi.
Kayak kentut nggak kelihatan, set hilang.
Bener juga, kentut aja masih ada baunya nih saya, Pak Rete.
Berarti si Jarwo lebih horor daripada kentut.
Kababayan itu namanya mungkin.
Eh, si Parete.
TV sekarang kok acaranya nggak ada yang apik ya.
Campur sari kek, opo kek. Hah?
Kok mati lampu?
Aduh, gelap banget lagi.
Kok nggak hidup?
Hah, mungkin dari PLN-nya, padahal aku udah bayar.
Suara.
Akhirnya.
Hidup lagi.
Urip. Ah, kamu yang nongol di depanku. Ika, aku yo maaf yo, aku kan gak.

Aduh, kenapa lagi nih motor lagi?
Ah, kenapa lagi nih motor pakai mati segala?
Kamu bukannya udah mati?
Adam. Adam.
Mana si Adam sih?
Aduh, Adam ke mana sih?
Katanya mau beli nasi goreng.
Tapi kok nggak balik-balik?
Pasti ini anak ngelantur main ke mana-mana.
Yaudah deh, cari aja.
Daripada nggak pulang-pulang.
Oh, siapa sih ini yang megang-megang pundak?
Kamu kan udah mati, kenapa ada di sini?
Kamu udah jadi hantu.
Jadi minum minuman yang kamu kasih ini buat endorsean saya?
Aduh, berasa artis endorse ya.
Kecantikan saya dikasih tahu semua orang itu enggak apa.

Asal saya terkenal di sosial media.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Zara, kamu udah mau tidur?
Kamu udah cuci tangan?
Udah cuci kaki.
Ya udah langsung tidur ya.